Gak kalah sama manusia, turnamen nasional robot sumo digelar di Bandung, Jawa Barat.
Mereka bersaing untuk menjadi wakil Indonesia pada turnamen robot sumo internasional di Jepang.
Seperti apa? Simak liputannya berikut ini.
Untuk kali kedua, turnamen robot sumo se-Indonesia diadakan di Bandung.
Peserta yang di antaranya dari Yogyakarta, Jambi, dan Jawa Barat.
Mengadu robot sumo buatan mereka sendiri.
Para peserta yang mengikuti turnamen dalam dua kategori otonom dan kendali jarak jauh ini.
Tidak memiliki batasan umur.
Pemenang turnamen nantinya akan dikirim ke Jepang sebagai perwakilan Indonesia.
Dalam turnamen robot sumo internasional.
Bagi tim lain yang tidak ikut turnamen atau tidak juara,
Masih bisa mengikuti turnamen robot sumo internasional.
Namun memakai biaya sendiri dan harus melewati babak kualifikasi.
Kalau dari Indonesia tahun ini.
Ada tim-tim yang sudah menyatakan ketertarikan untuk ikut ke sana.
Walaupun tidak juara di Indonesia.
Seperti tim dari Universitas Pajajaran.
Tim dari SMP Negeri 1 Surabaya ya, SPN Surabaya.
Terus SMP 5 Bandung.
Jadi itu perkiraan saya sekitar 8-10 tim lah ya.
Sebelum memulai pertandingan, robot harus ditimbang.
Dan bebannya tidak boleh lebih dari 3 kg.
Sementara lebarnya tidak boleh lebih dari 20 cm persegi.
Layaknya pertandingan sumo, para peserta saling memberikan hormat terlebih dahulu.
Sebelum robot beradu.
Robot yang keluar dari arena dinyatakan kalah.
Dan satu pertandingan dilakukan dalam tiga ronde.
Harga satu robot sumo diperkirakan mulai dari Rp2,5 juta.
Dibutuhkan keahlian mekanik, elektrik, pemrograman,
Juga riset yang mendalam.
Untuk membuat robot sumo yang tangguh.
Dan bagi pelajar remaja perlu dibantu juga oleh guru.
Tapi kita itu bikinnya itu benar-benar gimana ya?
Memakan waktu, memakan pikiran.
Ini di sini tuh kita gimana ya?
Dengan baterai yang sedemikian rupa.
Dibatasi 12 watt.
Gimana dengan kita bisa mendapatkan kekuatan yang torsinya gede.
Kita main mekanik juga ini kan.
Ada senjatanya juga untuk mencokel musuh kayak gitu.
Tapi programnya masih dibantuin.
Tapi sekarang udah belajar programnya, jadi udah bisa.
Tapi yang ini masih dibantuin guru.
Soalnya masih agak rumit, magnetnya kan banyak.
Terus gearboxnya juga kan harus pakai mesin itu kan.
Jadinya nggak bisa sendiri.
Turnamen Robot Sumo Internasional akan diselenggarakan di Tokyo, Jepang.
Pada pertengahan Desember 2017 mendatang.
Dan diikuti oleh lebih dari 20 negara.